Menanggung yang ke bawah, generasi setelahnya dan juga generasi sebelumnya orang tua ya. Oke. Nah, kenapa sih ada generasi sandwich ini dan korelasi atau pentingnya memiliki simpanan dana pensiun? Kenapa ini bisa terjadi? Jadi generasi sandwich ini bisa muncul.

betul betul jadi nomor satu yang bikin anak anak muda itu seringkali kesulitan mempersiapkan pensiun
Harus minta anak kamu untuk membiayai pensiun kamu. Jadi sekali lagi, orang tuamu bukanlah dana daruratmu dan anakmu bukanlah dana pensiunmu. Siapkan sendiri hari tua kita. Oke, orang tua bukan dana darurat, anak bukan dana pensiun. Yes, Nah ini makanya penting banget untuk orang-orang juga paham apa sih sebenarnya kenapa kita harus punya dana pensiun. Kan mungkin banyak.
kenapa karena kalau halnya sifatnya keuangan biasanya anak muda itu masih produktif gitu ya
Ini juga pasti beda-beda. Nah, apa yang membuat generasi sandwich ini sehingga sering kali itu mungkin kesulitan untuk mengelola finansial? Mungkin kalau untuk anak-anak yang masih single kan harusnya sih nggak sulit ya gitu. Iya. Iya kan? Itu gimana, Mas Hafid? Betul, betul. Jadi nomor satu yang bikin anak-anak muda itu sering kali kesulitan mempersiapkan pensiun, sebetulnya bukanlah hal yang sifatnya keuangan. Kenapa? Karena kalau halnya sifatnya keuangan, biasanya anak muda itu masih produktif gitu ya. Kita tidak katakan penghasilan mereka besar.
Tidak, tetapi mereka biasanya masih sangat produktif, mereka bisa mendapatkan penghasilan buat mereka sendiri.
Kemudian yang kedua, umumnya tanggungan itu juga belum ada.
Kalaupun ada juga belum banyak.
Jadi seharusnya secara finansial itu mudah.
Tapi yang sering kali yang membuat anak muda sering kali tidak bisa menyiapkan masa pensiunnya adalah.
Nafsu belanja yang luar biasa dahsyat.
Yang pertama. Yang kedua adalah mereka sering kali tidak bisa menahan diri.
Kan kadang-kadang gitu kan.
Ketika bergaul, teman kita beli ini, beli itu.
Kita juga ikut-ikutan beli.
Padahal mungkin kita nggak butuh-butuh amat.
Kemudian kadang-kadang ada juga pengaruh lingkungan.
Kamu itu belum sukses kalau belum punya ini.
Kau belum sukses kalau belum punya kendaraan itu dan sebagainya.
Kita membeli barang yang sebetulnya secara kebutuhan mungkin secara pribadi kita tidak perlu.
Saya tidak mengatakan bahwa orang sebaiknya tidak membeli barang A atau barang B.
Tidak begitu ya.
Tapi setiap orang itu punya kebutuhan berbeda-beda.
Dan jangan sampai pembelian kita itu diatur oleh lingkungan.
Ya diatur oleh teman-teman kita.
Saya pikir itulah penyebabnya kenapa banyak anak muda tidak mempersiapkan masa pensiunnya.
Karena uangnya udah keburu habis untuk dibelanjakan.
Itu godaan-godaan yang berat ya.
Jadi kalau misalnya ditanya, kapan sih waktu yang tepat gitu ya?
Untuk kita itu mulai mempersiapkan nggak cuma mikir aja gitu.
Tapi memang udah ada kotak dananya, ini dialokasiin segini.
Kemudian dari penghasilan yang kita punya, kira-kira berapa persentasenya yang bisa kita masukin tuh untuk dana pensiun kita?
Dan dalam bentuk apa?
Apakah dalam bentuk tabungan, investasi emas atau gimana?
Walaupun mungkin tidak semua orang bisa.
Pertanyaannya itu ke mana?
Nah, ini ada banyak sekali alternatif-alternatif yang bisa dipakai.
Tahu nggak Tiffany?
Sebagian orang melakukannya dengan cara membeli emas setiap bulan.
Sebagian orang melakukannya dengan cara nabung ke tabungan di bank ya.
Sebagian orang melakukannya dengan cara membeli saham.
Jadi apa pun itu ada banyak sekali pilihannya.
Tapi menurut saya secara standar orang sebaiknya punya minimal asuransi sosial.
Jadi asuransi sosial ini adalah asuransi yang dipersiapkan oleh negara.
Negara itu biasanya punya program ya yang namanya persiapan masa depan seperti jaminan hari tua dan jaminan pensiun.
Inilah menurut saya minimal yang harus kita miliki gitu.
Kita boleh tidak punya yang lain, tapi minimal kita punya ini.
Kecuali, Mas Safir bisa nggak sih saya nggak punya asuransi sosial ini tapi saya lakukan sendiri di tempat lain.
Bisa-bisa saja, yang penting dia lakukan.
Dari penghasilan itu udah mulai bisa dialokasiin.
Terserah dalam bentuk apa pun, tabungan, investasi emas itu semuanya bisa ya.
Oke, kalau tadi kan Mas Safir sampaikan si generasi sandwich ini kan dia adanya in the middle ya, ada di tengah-tengah.
Artinya ada beban finansial ke bawah ke generasi setelahnya yang mungkin itu anaknya, kemudian juga ke atas generasi sebelumnya yang mungkin adalah orang tuanya.
Nah, tapi banyak pertanyaan di luar sana.
Terus berarti kalau misalnya buat supaya kita nggak jadi generasi sandwich, kita harus putus dukungan finansial buat orang tua gitu.
Iya, iya, ya. Jadi cara-cara memutus supaya kita tidak terus menjadi generasi sandwich juga adalah bukan dengan cara tidak lagi menanggung orang tua, tidak ya.
Karena biar bagaimanapun adalah saya sendiri bisa bicara ini kepada Anda, Tiffany, saya bisa bicara ini kepada siapa pun bisa.
Tapi yang paling sulit tentunya adalah bicara terhadap keluarga sendiri.
Saya bicara ke orang tua saya, tidak mudah.
Ya, saya bicara ke kakak adik saya itu juga nggak mudah. Kenapa?
Karena dia tahu saya dulu waktu saya kecil saya tidurnya gimana, saya tahu.
Jadi itu tidak mudah.
Nomor satu adalah jangan pernah memutus tanggungan Anda kepada orang tua atau keluarga, jangan pernah.
Tapi cara memutusnya adalah di kita nanti pada saat kita pensiun atau hari tua nanti, jangan pernah menjadikan anak kita sebagai dana pensiun kita.
Itulah cara putusnya, bukan dengan cara memutus tanggungan kita ke orang tua.
No, nggak seperti itu.
Tapi kita sendiri nanti ketika hari tua nanti, ya jangan sampai kita merepotkan anak kita.
Oke, jangan sampai kita menjadikan anak kita sebagai dana pensiun.
Artinya mulai menabung untuk hari tua supaya tenang dan aman, intinya gitu ya.
Oke, terima kasih Mas Safir sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected lagi-lagi, mencerahkan sekali.
Dan mungkin banyak orang di luar sana yang akhirnya berpikir, oh oke, ya mulai sekarang mindsetnya harus seperti itu ya.
Oke, terima kasih Mas Safir Senduk. Selamat malam, sehat selalu.
Terima kasih, selamat malam.